Harga tiket bus di Terminal Giwangan Yogyakarta mulai naik sebagai imbas kenaikan harga bahan bakar minyak.
Kenaikan harga tiket bus di Terminal Giwangan bervariasi tergantung tujuan perjalanan.
Kenaikan harga tiket bus tujuan Yogyakarta Jakarta naik sekitar Rp25.000.
Sementara untuk bus tujuan Yogyakarta dan sejumlah kota di Pulau Sumatera.
Seperti Lampung, Jambi, dan Palembang, kenaikan rata-rata
Ribu rupiah. Ya, kalau konsumen ya itu terbebani karena naik itu naik tarif. Dari perusahaan juga seperti itu.
Berarti dampaknya kan luas, semua kena.
Iya, ini kan baru berapa bulan baru istilahnya kembali aktivitasnya kayak dulu.
Ini kayak bis juga baru mulai bangkit.
Di Surabaya, Jawa Timur, kenaikan tarif sejumlah bus.
Di berbagai tujuan diklaim tidak mempengaruhi jumlah penumpang.
Namun awak bus mengaku tidak sedikit penumpang yang kaget dengan tarif baru.
Mereka berharap ada kebijakan tarif batas atas dan bawah yang baru.
Dari pemerintah untuk tarif bus ekonomi.
Presentase kenaikan ini sangat terasa untuk bus jarak menengah dan jauh.
Misalnya tujuan Surabaya Yogyakarta, tarif semula di kisaran Rp76.000.
Naik mendekati Rp100.000.
Tidak ada pilihan lain.
Memang ada beberapa yang sudah menaikkan.
Tapi itu masih dalam batas-batas sekedar memenuhi operasional mereka gitu ya.
Agar tidak mengurangi pelayanan yang mereka berikan selama ini.
Pengelola Terminal Purabaya pun masih menunggu kebijakan pemerintah.
Sejauh ini pengelola sebatas melakukan pendataan kenaikan tarif bus.
Tim Liputan CNN Indonesia.